Dan untuk mengetahui perkembangan penyelidikan kasus Pondok Pesantren Al Zaitun,
Sudah bergabung bersama kami ada Wasekjen Bidang Hukum dan HAM MUI Majelis Ulama Indonesia Iksan Abdullah.
Assalamualaikum, selamat sore Pak Iksan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore.
Pak Iksan, kami ingin mengetahui perkembangan terakhir dari penyelidikan tim investigasi MUI.
Yang juga berkolaborasi dengan Kapolres Mabes Polri terkait kasus Ponpes Al Zaitun ini seperti apa, Pak Iksan?
Ya, tim kami dari Majelis Ulama Indonesia itu bergabung dengan tim dari Pemprov Jawa Barat.
Bersama MUI Jawa Barat telah melakukan investigasi.
Dan tadi malam itu telah menyampaikan.
Surat yang juga tidak bisa masuk ke dalam ma'had.
Karena apa namanya tidak diizinkan dan tetapi suratnya sampai kepada Panji Gumilang.
Dan hari ini, siang ini habis salat Jumat.
Itu rencananya kan dipertemukan dengan.
Panji Gumilang di kantor Pemprov.
Ini saya kira perkembangan yang terakhir dari investigasi Al Zaitun.
Nah, mengapa ini harus dilakukan investigasi baru?
Karena memang ini untuk mengklarifikasi pernyataan-pernyataan.
Dan statement-statement yang telah dilakukan selama ini dan diunggah.
Di dalam berbagai medsos yang dilakukan oleh Panji Gumilang.
Kalaupun ternyata Panji Gumilang ini kemudian tidak hadir.
Dan tidak mengakui adanya pernyataan-pernyataan.
Maka cukup, karena cukup bukti artinya bahwa.
Penelitian kami di tahun 2002 itu sangat valid dan masih sangat relevan dengan peristiwa saat ini.
Sehingga cukup untuk melakukan.
Tindakan hukum bagi untuk.
Bagi aparatus polisi, kepolisian dan kejaksaan untuk melakukan penyidikan dan penyelidikan.
Penyelidikan dan penyidikan bagi.
Karena pernyataannya telah.
Pasal-pasal penodaan agama.
Yaitu melakukan penghinaan.
Dan penyebaran kebencian.
Serta kebohongan publik.
Yang dilakukan di muka umum.
Nah, saya kira ini sudah menjadi.
Pemanggilan dan seterusnya.
Melakukan proses hukum terhadap.
Panji Gumilang karena.
Sesungguhnya ini bukan.
Ranah atau delik.
Menjadi delik umum. Jadi tidak perlu lagi.
Laporan-laporan dari masyarakat.
Menyinggung apa yang Anda sampaikan.
Tadi sudah diketahui.
Bahkan dari 2000.
Kemudian kenapa baru saat ini?
Penyidikan ini terhadap
Kasus Al Zaitun, apakah waktu
Beberapa tahun sebelumnya.
Tidak dirasakan ada dugaan tindak pidana.
Atau seperti apa, Pak Iksan?
Apa latar belakangnya?
Ya, tahun 2002.
Itu penelitiannya sebatas.
Ma'had Al-Zaytun.
Dan Panji Gumilang itu.
Islam yang menyimpang.
Artinya terpapar dengan paham-paham.
Keagamaan yang menyimpang. Itu yang pertama.
Nah, yang kedua.
Mahat Al Zaitun.
Sebagai terpapar gerakan NII.
Karena Panji Gumilang itu.
Yang sama juga.
Nah, oleh karenanya.
Paham-paham yang dikembangkan adalah.
Bagaimana mereka membangun.
Dan ini di.
Ajarkan di Ma'had Al Zaytun.
Dengan cara teknik mereka.
Kalau kita melihat.
Baik dari kurikulum dan lain-lain.
Itu tidak akan terdapat.
Mengenai paham-paham yang diajarkan tadi.
Dengan yang sekarang disampaikan itu.
Yang melalui medsos misalnya.
Bagaimana haji tidak perlu dilakukan di tanah suci.
Padahal haji itu adalah Arafah.
Mereka mengatakan haji cukup berkeliling di Mahad Al Zaitun.
Dengan cara berkendara.
Lalu melempar jumroh dengan 7 sak semen.
Nah, kemudian yang paling menyakitkan dan menodai umat Islam.
Serta menodai ajaran agama Islam.
Adalah bahwa Al-Quran itu bukan firman Allah.
Tetapi itu karangan Nabi Muhammad SAW.
Nah, ini adalah tindakan yang dapat dikategorikan melanggar PNPS 165.
Dan KUHP 156A dan satu.
Serta Undang-Undang ITE.
Apa yang disampaikan Panji Gumilang.
Adalah satu kebohongan yang luar biasa.
Dan satu provokasi yang menimbulkan keonaran.
Ketidaksentraman dan adu domba.
Kepada antar umat Islam.
Nah, saya kira itu.
Dan yang kedua.
Mengenai Abu Toto atau Panji Gumilang.
Itu sangat jelas.
Dia adalah mantan dari Panglima Darul Islam.
Dan oleh karenanya.
Antara Al Zaitun, Panji Gumilang, dan Mahat.
Itu tidak bisa dilepaskan satu sama lain.
Dia adalah orang-orang yang mengajarkan.
Bagaimana untuk tidak taat dengan NKRI.
Negara yang berdasarkan Pancasila.
Nah, orang seperti Panji Gumilang.
Sesungguhnya ini tidak bisa dibiarkan.
Terus melakukan provokasi.
Melakukan apa namanya.
Mengadu domba antar umat.
Dan ini harus dihentikan.
Ya, melakukan.
Panji Gumilang harus mempertanggungjawabkan ucapannya.
Harus menanggung, harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Yang kita semua tahu.
Di upload di berbagai media sosial.
Dan itu cukup terverifikasi.
Bahwa yang bersangkutan telah melakukan tindak pidana.
Pak Iksan, terkait dengan temuan tim investigasi MUI.
Ada fakta baru yang ditemukan.
Namun belum bisa dirincikan kepada masyarakat.
Apakah ini terkait dengan tindak pidana?
Yang juga menyimpang dikatakan tadi.
Menyimpang ajaran agama Islam.
Kemudian dugaan terafiliasi dengan jaringan terorisme.
Apakah itu fakta barunya terkait dengan hal tersebut?
Fakta barunya lebih dalam lagi.
Lebih dahsyat ya.
Yang nanti akan dipublish.
Tentu saja nanti setelah fakta fakta baru ini terungkap semua.
Ini akan menjadi dasar bagi Majelis Ulama Indonesia.
Untuk memberikan dasar sebagai fatwa.
Bahwa Al Zaitun ya telah mengajarkan.
Terutama Panji Gumilang.
Mengajarkan ajaran yang menyimpang.
Ajaran yang sesat menyesatkan.
Nah, saat ini Majelis Ulama Indonesia telah memfatwakan.
Fatwa nomor 38 tahun.
Intinya bahwa yang disampaikan.
Yang diajarkan oleh Panji Gumilang di Ma'had Al Zaytun.
Khususnya menyangkut tata cara salat.
Yang berjarak, kemudian mencampur adukan.
Makmum laki-laki dan perempuan.
Wanita menjadi khotib.
Nah, itu pada sholat Jumat.
Itu telah dipatwakan dan itu sudah cukup.
Bagi aparatus penegak hukum untuk menangkap Panji Gumilang. Ya.
Dan agar menghentikan keonaran ini.
Yang menimbulkan suasana Indonesia menjadi tidak kondusif.
Dan ingat, kita akan segera memasuki babak baru, yaitu pemilu.
Dan apabila suasana ini dibiarkan,
Ini bukan tidak mungkin.
Gesekan antara umat Islam.
Yang membela agamanya yang benar.
Dengan Panji Gumilang.
Dengan apa namanya pengikutnya.
Ini akan terjadi.
Dan kalau ini sampai terjadi,
Ini adalah bom waktu yang merugikan negara.
Masyarakat dan agama.
Kalau kita berbicara soal pengikutnya, Pak Iksan.
Walaupun sampai sekarang belum bisa dikonfirmasi.
Belum bisa ada pernyataan yang valid.
Dari Panji Gumilang terkait dengan polemik yang terjadi di Al Zaitun ini.
Nantinya jika memang sudah terverifikasi.
Ada dugaan tindak pidana.
Ini semakin terang benderang.
Bagaimana kemudian nasib santri?
Karena kita ketahui seperti biasanya.
Santri itu selalu pemahamannya sangat kuat terhadap.
Pondok pesantren tertentu.
Dan tidak apa namanya, kita tidak bisa menghilangkan bahwa nanti akan ada perdebatan.
Yang mungkin agak sulit diredam begitu dari.
Pengikut dari Pondok Pesantren Al Zaitun ini.
Nasib selanjutnya apakah sudah direncanakan seperti apa?
Dari MUI, Pak Iksan?
Ya, saya kira ini perlu dipisahkan ya.
Perbuatan pidana jelas sudah terverifikasi.
Tak terbantahkan bahwa Panji Gumilang melakukan penodaan, penghinaan.
Dan pelanggaran terhadap Undang-Undang ITE.
Dan ini harus segera dilakukan penindakan.
Hukum dan proses hukum.
Dan Ma'had Al-Zaytun.
Beserta santri, kemudian pegawai yayasan.
Kemudian orang orang yang melakukan pelayanan di sana.
Itu harus diselamatkan.
Dan ini menjadi opsi yang penting.
Yang harus dilakukan oleh pemerintah bersama Kementerian Agama dan Majelis Ulama Indonesia.
Hal yang terpapar dalam.
Tata cara beribadah.
Secara agama atau penyimpangan dalam.
Itu menjadi tanggung jawab Majelis Ulama Indonesia.
Untuk meluruskan kembali kepada ajaran yang benar.
Dan ini sesuai dengan.
Tupoksi Majelis Ulama Indonesia sebagai.
Himayatul Umat.
Nah, yang berkaitan dengan terpaparnya.
Ma'had Al Zaitun.
Dalam hal praktek bernegara.
Tentu ini menjadi tanggung jawab pemerintah.
Untuk melakukan pembinaan.
Dan meluruskan kembali.
Agar mereka tunduk dan taat kepada.
Prinsip-prinsip beragama yang berdasarkan Pancasila.
Dan ingat bahwa di republik ini.
Tidak ada satu orang pun.
Yang kebal hukum atau untouchable.
Mereka harus dipersamakan atau.
Jadi kalau yang lalu orang yang melakukan.
Penodaan agama, penistaan agama.
Kemudian mendapatkan hukuman atau ganjaran.
Panji Gumilang yang telah jelas.
Terverifikasi dan tidak terbantahkan lagi.
Bisa unduh, bisa verifikasi di sosmed.
Maka dia juga harus menanggung perbuatannya untuk.
Menjalani proses proses hukum.
Sehingga dia bisa menjalani pidana.
Sesuai dengan perbuatannya.
Dan terhadap Mahat.
Pondok pesantren, yayasan, dan seterusnya.
Ini menjadi tanggung jawab pemerintah.
Untuk nanti bersama Kementerian Agama dan.
Majelis Ulama Indonesia.
Untuk dilakukan pembinaan.
Agama yang benar.
Seperti yang dilakukan.
Yang diajarkan oleh Panji Gumilang. Baik.
Kita lihat nanti perkembangan dari kasus Al Zaitun ini seperti apa.
Dan kita harapkan pengawasan MUI.
Semakin ketat mengingat.
Tidak hanya ada satu Al Zaitun.
Tapi ada Al Zaitun Al Zaitun lain di Indonesia.
Yang juga perlu kita awasi.
Secepatnya begitu ya.
Pak Iksan Abdullah, terima kasih banyak.
Wasekjen Bidang Hukum dan HAM Majelis Ulama Indonesia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Terima kasih.
kenaikin tua assalamualaikum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.